Ketua DPP PKB, Lukman Edi menganggap meski sejumlah ulama mendukung pasangan Prabowo Sandi,
Menurutnya hasil ijtima ulama kedua tidak bisa dijadikan sebagai sikap umat.
Menurut Lukman Edi, pihaknya tetap menghormati keputusan Ijtima Ulama.
Namun menurut Lukman, alasan ulama yang memilih berpihak kepada kubu Prabowo Sandi masih bisa diperdebatkan.
Kami menghormati hasil ijtima ulama, ya, walaupun terbatas ulamanya.
Kita hormatilah walaupun dua orang, tiga orang, gitu ya, empat orang sekalipun.
Selagi itu sebuah kesepakatan beberapa orang kita hormati.
Walaupun kita sadari bahwa beberapa orang ulama.
Yang berkumpul ini tidak menggambarkan representasi dari ulama-ulama yang lain.
Bahkan tidak menggambarkan representasi dari umat secara keseluruhan.
Apalagi kalau kita track bahwa ulama-ulama yang berkumpul ini itu partisan.
Dari awal sikap politiknya sudah jelas, jadi bagi kita tidak aneh itu.
Fakta integritas yang ditandatangani oleh calon presiden Prabowo Subianto.
Ijtima Ulama salah satunya menyepakati pemulangan Rizik Sihab ke tanah air.
Jika Prabowo menang di Pilpres mendatang.
PKS menilai wajar ada deal politik yang dibuat antara Habib Rizik Syihab dengan Prabowo Subianto.
Dari 17 poin fakta integritas terdapat kesepakatan bahwa jika Prabowo terpilih sebagai presiden.
Prabowo akan menjamin Habib Rizik terbebas dari kasus hukum dan pulang ke tanah air.
PKS sebagai pendukung koalisi Prabowo menilai deal politik itu sah dilakukan.
Mengingat Rizik adalah Ketua Dewan Pembina GNPF Ulama.
Namun PKS juga meminta GNPF yang menyelenggarakan ijtima agar membuktikan dukungannya terhadap Prabowo.
Untuk memenangkan di Pilpres mendatang.
Menurut PKS, dukungan Ijtima Ulama tidak akan memecah belah umat Islam mengingat kubu Jokowi.
Didukung Ormas NU dan Prabowo didukung para ulama GNPF.
Bahwa kemudian di antaranya ada poin itu, yaitu adalah hak daripada GNPF.
Yang memang di dalamnya ada Habib Rizieq yang merupakan ketua dewan pembinanya.
Kemudian Pak Prabowo memenangkan dan kemudian beliau menjamin kepulangan.
Di situ kan disebutkan juga sebagai warga negara Indonesia.
Sebagai warga negara Indonesia, beliau masih warga negara Indonesia.
Tidak dicabut paspornya, tidak dicabut kewarganegaraannya.
Tidak dihukum oleh lembaga mana pun.
Jadi kalaupun nanti Pak Prabowo menang dan menerima beliau pulang ke Indonesia sebagai warga negara Indonesia.
Dan bukan hanya beliau saja kan, yang disebutkan juga agar tidak menghadirkan persekusi.
Dan maupun pendoliman kepada tokoh-tokoh, para ulama.
Maupun yang lainnya, baik itu terkait dengan 411, 212, 313, maupun kasus-kasus yang lain.
Kata kuncinya adalah keinginan untuk menegakkan hukum seadil-adilnya dan jangan ada diskriminasi.
Seperti bisa diduga, Ijtima Ulama kedua akhirnya memberi rekomendasi dukungan kepada pasangan Prabowo dan Sandi.
Kendati proses politik di koalisi Prabowo tidak sepenuhnya di awal-awal ya menjalankan rekomendasi dari Ijtima Ulama pertama.
Namanya juga proses politik ya, pasti ada pro, ada yang kontra, ada yang suka, ada yang nggak suka.
Ada yang senang, ada yang nggak senang.
Ada pihak yang percaya.
Bahwa ini aspirasi ulama dan umat.
Sebagian lain menganggap ini tidak merepresentasikan ulama dan umat seluruhnya.
Untuk mengulasnya saya sudah bersama dengan Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan yang langsung kita impor dari Istana Presiden.
Terima kasih Bang Ali.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi.
Kemudian ada Ustadz Haikal Hasan, pembina dari GNPF Ulama.
Terima kasih Ustadz Haikal sudah datang.
Alhamdulillah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, sudah lama nggak ke Transmedia, ke CNN Indonesia, Ustaz Haikal.
Saya mau tanya ke Ustadz Haikal dulu nih.
Kemarin datang dan mengikuti prosesnya ya?
Iya dong, saya salah anggota daripada pembina.
Pertanyaan saya dan pertanyaan publik juga yang saya dengar gitu ya.
Ini hasil istimewa ulama kedua ini merupakan konsensus, diskusi, rapat.
Apa namanya, perenungan dari para ulama.
Akhirnya menelurkan rekomendasi yang kepada Prabowo dan Sandi.
Ini hanya mengikuti selera atau kemauan Pak Prabowo saja gitu sebenarnya?
Coba itu dijelaskan kepada publik.
Keluarnya 17 poin itu musyawarah.
Hasil daripada musyawarah.
Jadi nggak serta merta.
Hanya mengikuti apa kemauan Pak Prabowo atau pilihan politiknya Pak Prabowo.
Tidak, tidak, tidak.
Justru kami membuat lalu menyajikan kepada Pak Prabowo.
Kita akan dukung Bapak apabila Bapak bersedia mengikuti.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Dan beliau dukung.
Ya itulah kita dukung.
Persoalan siapa yang dipilih Pak Prabowo, siapa yang mendampingi Pak Prabowo.
Masa lalu yang.
Masa lalu, beberapa waktu lalu, sebulan yang lalu, Ustadz Haikal.
Di mana Pak Prabowo tidak menjalankan rekomendasi dari Ijtima Ulama.
Itu tidak menjadi konsideran.
Itu kan peristiwa politik yang biasa.
Yang lumrah, yang wajar.
Ketika hasil survei, hasil analisa, hasil pasar kita lihat ternyata.
Tidak sepenuhnya menerima usulan daripada ulama ya.
Yang yaitu Habib Salim maupun Ustadz Abdul Somad yang terkendala dalam pencalonannya.
Akhirnya memilih calon yang lain.
Dan kita kan belum memutuskan keputusan apa pun.
Ketika ijtima ulama kedua, baru setelah kita analisa ternyata Pak Sandiaga Uno adalah orang yang tepat untuk mewakili Pak Prabowo.
Meskipun di tengah drama-drama kita kan juga menyaksikan Ustadz ya, ada kemudian perwakilan dari Ijtima Ulama, GNPF Ulama sendiri datang menawarkan lagi.
Pak Agim, kemudian ada itu juga proses politik itu menjadi bagian dari proses politik yang sangat bisa dimengerti.
Itu lumrah dalam proses politik. Dan kita.
Tapi intinya Prabowo dan Sandi sudah memenuhi kriteria atau harapan angan angan cita cita para ulama dan umat sendiri terkait dengan kepemimpinan nasional?
Apa yang membuat Anda?
Bisa ditayangkan biar pemirsa tahu apa 17 poin itu.
tapi ada yang
Beberapa poin utama Ustadz yang kita akan.
Boleh dikeluarkan apa poin-poin utama dari rekomendasi dari Ijtima Ulama kedua ini?
Sebelum nanti Bang Ali Mokhtar Ngabalin akan berkomentar.
Ini beberapa poin yang.
Kan yang lainnya banyak yang normatif gitu.
Kita ada beberapa yang kita highlight Ustadz, ini poin keempat, memperhatikan kebutuhan dan kepentingan umat beragama.
Baik umat Islam maupun umat agama-agama lain yang diakui pemerintah Indonesia untuk menjaga persatuan nasional.
Next, kita lihat beberapa poin lain.
Sanggup menjaga dan mengelola ukhuwah Islamiyah.
Secara adil untuk menciptakan ketentraman dan perdamaian di tengah kehidupan masyarakat Indonesia.
Siap menjaga agama-agama yang diakui pemerintah Indonesia dari tindakan penodaan, penghinaan, penistaan, serta tindakan-tindakan lain yang bisa memancing.
Munculnya ketersinggungan atau terjadinya konflik melalui tindakan penegakan hukum sesuai peraturan perundang-undangan.
Next, kita lihat beberapa poin lagi.
Oke, ini siap menggunakan hak konstitusional dan atributif yang melekat pada jabatan presiden untuk melakukan proses rehabilitasi.
Menjamin kepulangan serta memulihkan hak-hak Habib Rizik Syihab sebagai warga negara serta yang kemudian bisa.
Ini cukup panjang, bisa Anda baca. Intinya merehabilitasi para ulama aktivis 411, 212, dan 313 yang pernah.
Oke, ada lagi?
Ini poin terakhir Ustadz Haikal, menghormati posisi ulama dan bersedia untuk mempertimbangkan pendapat para ulama dan pemuka agama lainnya.
Dalam memecahkan masalah bangsa.
Ini hanya bisa diselesaikan oleh Prabowo dan Sandi.
Anda begitu yakin dengan ini?
Faktanya adalah Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno menandatangani itu dan menyatakan bersedia mengikuti itu semua.
Apakah rekan-rekan para ulama-ulama di GNPF sendiri, di Ijtima Ulama tidak yakin Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf bisa menyelesaikan poin-poin yang kemudian di
Telurkan ini, Ustaz?
Faktanya ada 17 kasus yang sedang dihadapi oleh rekayasa ya, kasus rekayasa yang dihadapi oleh Habib Rizieq.
Dan faktanya sampai sekarang Habib Rizik Sihab belum bisa kembali ke Indonesia.
Oke. Dan itu membuktikan bahwa Pak Jokowi tidak akan bisa mengakomodasi.
Saya tidak mengatakan Pak Jokowi.
Saya mengatakan sebuah sistem di Indonesia yang membuat Habib Rizieq tidak bisa kembali ke Indonesia.
Anda lihat Pak Jokowi nggak mungkin mengaspirasikan.
Apa namanya suara dari Ustadz Haikal dan kawan-kawan di Ijtima Ulama?
Ya, sebetulnya kan kalau.
Ijtima itu kan bahasa Arab ya.
Baik kalau ditinjau dari segi etimologi.
Itu kan sebetulnya sebuah kesepakatan.
Jadi kalau representasi ulama itu memang.
Jadi ulama itu adalah pewaris para nabi.
Saya pikir kalau.
Teman-teman bisa merepresentasikan bahwa ada sejumlah persyaratan-persyaratan yang dikemukakan untuk bisa memenuhi persyaratan siapa calon presiden yang direkomendasikan.
Umpama tabligh, amanah, fatanah, dan siddiq.
Mungkin. Tapi ini sudah menjadi satu keputusan dari kawan-kawan yang tergabung di GNPF ya, ulama.
Beliau-beliau menyebutkan sebagai ulama GNPF.
Tidak ada lagi cara lain kecuali kita harus memberikan apresiasi bahwa ini adalah satu keputusan yang diyakini oleh para alim, para ustadz, para guru-guru, para habaib sebagai satu keputusan yang.
Yang tidak yakin akan Pak Jokowi sebenarnya ya.
Nggak ada masalah. Kita bersyukur bahwa Pak Prabowo, Pak Sandi, Pak Jokowi, Pak Ma'ruf Amin, ini kan dua pasangan anak bangsa.
Senior-senior, orang-orang hebat, orang-orang pinter yang oleh Majelis Ulama, oleh Ulama GNPF memutuskan untuk memberikan dukungan.
Biarlah nanti umat yang memberikan penilaian terhadap keputusan.
Itu tidak masalah, tapi yang masalah kita harus break dulu. Kita akan lanjutkan.
Di segmen berikutnya tetap bersama kami.
Tapi Ustadz Haikal, apa maksudnya pasti banyak orang yang juga pro dan kontra dengan keputusan Ijtima Ulama ini.
Termasuk salah satu.
Apa namanya, mantan rekan Anda lah, Pak Kapitra Ampera yang saat ini menjadi caleg dari PDI Perjuangan yang juga.
Masih menjadi rekan, masih menjadi saudara.
Tapi maksudnya sama-sama dari apa ikut dalam kelompok 212 dan GNPF ulama tentunya ya.
Beliau berkata seperti ini, coba kita putarkan pernyataannya.
Bagaimana mungkin ijtima ulama memilih yang bukan ulama?
Mendukung dengan ulama lalu hanya diikat dengan kontrak politik.
Itu kekuatan hukumnya di mana?
Kalau kontrak politik itu dilanggar, ada konsekuensi.
Ijma ulama yang begitu ratusan juta biayanya, ya pasti saja dipungkiri, dikhianati.
Bagaimana dengan hanya kontrak politik?
Nah, nggak takut kecewa lagi itu, Ustadz?
Beliau kan berkomentar dari sisi profesi beliau bahwa ini tidak punya kekuatan hukum.
Dari profesi beliau. Tapi kan ikatan moral itu bukan hanya ikatan hukum, Pak. Orang tuh dipegang dari
Mulutnya gitu loh. Itu banyak. Kalau beliau sebagai pengacara berbicara begitu ya silahkan.
Saja. Jangan lupa gitu loh. Ketika orang itu Oh, sebagai pengacara itu tidak punya kekuatan hukum. Konteks sebagai pengacara
Ya iya, pengacara yang ngomong. Tapi kan kalau Pak Prabowo, Pak Sandi telah berjanji dengan menyebut.
Nama Allah, demi Allah katanya beliau akan menuruti, akan mengikuti, dan beliau menyebut berkali-kali.
Mengakui bahwa Habib Rizieq sebagai bagian, Anda bisa putarlah apa yang terjadi di sana gitu ya. Itu kita.
Yakin dan percaya. Kalau ternyata nantinya beliau melanggar, kenapa kita bicarakan sesuatu yang
Kalau kata Pak Kapitra tadi ada presiden sebelumnya dengan Pak Prabowo yang kemudian.
Kemudian quote unquote tidak mengikuti istimewa ulama pertama gitu, itu juga nggak jadi konsideran.
Tidak, tidak.
Itu kan perjalanan politik. Perjalanan politik lagi-lagi yang sangat bisa dipahami ya. Ya kan kita tahu.
Bahwa beliau juga melakukan pendekatan ke Pak Habib Salim. Beliau juga akan mengadakan pendekatan ke
Ustadz Abdul Somad. Artinya kan beliau menjalankan. Ketika Abdul Somad tidak bersedia, kan bukan.
Salahnya Pak Prabowo. Iya dong. Kalau istana sendiri menganggap bagaimana sih kemudian ada gerakan
Ulama yang kemudian mengatasnamakan ulama, mengatasnamakan umat juga, kemudian yang tidak.
Sesuai dengan aspirasi istana, Bang. Sebentar, bukan gerakan.
Ulama, Mas. Gimana? Iya, maksudnya apa namanya? Kalau ulama mengadakan satu gerakan, artinya satu gerakan itu.
Ulama. Bukan artinya ulama itu melakukan sebuah gerakan untuk tidak. Tapi berkumpul berijtima. Kita berkumpul.
Bagi pemerintah sebetulnya kan ulama itu muharik.
Muharrik itu bahasa Arab, Indonesia adalah pergerakan.
Memang harus bergerak.
Haraka yuharriku, pergerakan itu harus.
Bagi pemerintah ini sesuatu yang bisa memberikan suasana teduh. Toh.
Kan ada Pak Sandi dengan Pak Prabowo, Pak Jokowi dengan Pak Ma'ruf.
Suasana yang teduh sekaligus memberikan message, pesan bahwa kita para ulama, kita para ustadz, kita para habaib, kita para tokoh-tokoh agama.
Siapa yang mendeklarkan diri sebagai penyambung lidah umat.
Tidak boleh ada penyebaran kata benci.
Tidak boleh ada mengungkapkan kata-kata yang penuh dengan fitnah.
Sejauh ini bagaimana Ustaz?
Kan ada di publik, di bawah, di garis bawah itu kan ada seperti itu.
Karena itulah kita menjadi opinion leaders.
Jadi pemimpin sebuah opini.
Saya bicara begini karena ya selaku Ketua Umum Pengurus Pusat Badan Koordinasi Mubalig Seluruh Indonesia.
Tidak hanya wakil dari istana ya.
Tidak saja, di istana pun juga kan saya menjadi bagian dari representasi para mubalik.
Yang saya berharap agar tidak boleh ada ucuk-ucuk ada orang muncul menjadi mubalig.
Kemudian.
Kasar kalimatnya, menghujat, mencacimaki orang.
Kita ini tidak dalam kondisi berperang, tidak dalam.
Kita dalam posisi bahwa berbeda dalam menentukan pilihan.
Anda lihat tendensi atau gejala itu ada?
Kan hari ini terjadi.
Itu makanya berkali-kali saya bilang bahwa enggak, republik ini harus kita jaga dengan baik.
Bahwa saya memilih Pak Joko Widodo, Pak Ma'ruf.
Kemudian Ustadz Haikal memilih Jokowi, memilih Prabowo dan Sandiaga.
biasa saja dalam demokrasi
Terus kenapa harus kita saling caci mencaci?
Justru saya harus bisa bekerja kemudian meyakinkan kepada publik agar kalian pilihlah.
Pak Jokowi ini bekerja dengan baik.
Kemudian ada teman teman supaya bisa memberikan citra yang bagus.
Saya mau ingatkan Bang Ali akan komentarnya Bang Ali ketika mengomentari Ijtima Ulama pertama Ustadz Haikal.
Apa sih yang kemudian dikomentari balik?
Apakah komentarnya sudah berbeda atau masih?
Boleh dilihat ya komentarnya Bang Ali.
Boleh kita munculkan?
Oke, nampaknya oke kita terkendala teknis.
Oh ini dia Bang Ali ini ya.
Anda katakan bulan Juli, akhir Juli 2018 setelah Istimewa Ulama pertama.
Institusi ulama itu adalah representasi para nabi.
Karena itu ulama tidak boleh dibawa dalam politik praktis.
Saya ingin mengatakan karena ulama tempat.
Umaroh bertanya, tempat semua orang bertanya.
Maka jangan dibawa-bawa untuk kepentingan politik.
Ini Anda katakan untuk merespon Gini logika.
Ini logika yang pertama.
Makanya tadi saya tanya sama Ustadz Haikal bahwa GNPF itu telah berubah dari GNPF MUI kepada GNPF Ulama.
Sejak awal tadi saya katakan bahwa ulama itu adalah pewaris Rasul.
Yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah ulama.
Ulama itu punya umat orang Islam dari ujung barat sampai ujung timur.
Organisasi apa saja.
Ulama itu tempat bertanya.
Ulama itu bukan mendatangi umara.
Tapi umara mendatangi ulama.
Karena itulah maka ulama itu menjadi tempat di mana dia tidak boleh dibawa.
Nah, makanya tadi saya tanya Ustadz Haikal.
Alhamdulillah, dia orang tidak berpolitik.
Kalau memberikan rekomendasi politik seperti itu.
Itu sah ya?
Ini Anda mengomentari hasil istimewa ulama pertama.
Dan dua calon wakil presiden. Karena itulah.
Alhamdulillah Pak Jokowi, Pak Ma'ruf Amin kan orang Islam.
Prabowo waktu itu belum ada wakilnya Islam.
Maka ulama merekomendasikan persyaratan.
Sejumlah persyaratan terkait dengan ada sosok Pak Jokowi.
Ada Pak sosok Pak Ma'ruf, Pak Mahfud.
Kemudian Pak Prabowo.
Jadi Anda mengubah kata-kata Anda bahwa jangan dibawa-bawa ulama untuk kepentingan politik praktis.
Itu ternyata dari hasil tabayunnya tidak seperti.
Kan mesti melakukan tabayun.
Tabayun itu untuk memberikan pesan yang sejuk kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa umat Islam ini dan para ulama, para ustadznya tidak bermasalah dengan urusan politik.
Karena itu teman-teman di bawah di lapangan dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai ke Pulau Rote.
Kemudian saya ingatkan juga bahwa yang memilih beliau-beliau ini bukan hanya orang Islam.
Ada Katolik, ada Protestan, ada Hindu, ada Buddha, ada Konghucu.
Maka saya kan selalu bilang, jangan membawa pesan-pesan untuk kepentingan-kepentingan sebuah kemaslahatan umat dengan cara-cara radikal.
Karena itu bukan pesan agama.
Firman Allah Subhanahu wa.
Ajaklah manusia ke jalan Tuhanmu.
Dengan sejuk, dengan rahmah, dengan hikmah, dengan dialog.
Itu kita setuju semua ya Ustaz Haikal ya akan hal itu.
Jadi berpolitik memberikan rekomendasi aspirasi juga secara.
Karena tidak ada orang dari negara dunia mana pun yang datang sehebat apa pun dia.
Yang bisa mengawas dan menjaga republik ini.
Kecuali kita sendiri.
Islam, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, seluruh Konghucu bangsa Indonesia.
Oke, tapi yang menjadi pertanyaan publik kan sekarang Pak Jokowi sudah bersama Kiai Ma'ruf gitu Ustaz ya.
Apakah kan selama ini kalau kita lihat apa namanya argumentasinya.
Apa namanya, rekan-rekan Ustadz Haikal dan juga banyak sekali ulama-ulama dari GNPF Ulama sendiri.
Beranggapan bahwa Pak Jokowi tidak bisa mengaspirasikan agenda umat.
Aspirasi umat dan membela kepentingan umat.
Apakah dengan Pak Jokowi yang sekarang gitu?
Dengan Kiai Ma'ruf yang ada di sampingnya itu juga pemikiran atau perspektifnya masih sama?
Tapi dijawabnya lebih asik.
Usai jeda Ustadz. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tadi kan Ustadz Haikal di awal tadi mengatakan bahwa.
Rekomendasi, aspirasi, dan apa namanya keinginan umat itu hanya bisa dilaksanakan oleh Prabowo dan Sandi yang sudah bersumpah tadi di depan apa namanya.
Pak Jokowi kan juga sudah menggandeng Kiai Maruf gitu.
Apakah perspektifnya selama ini Pak Jokowi ya tidak berpihak pada umat Islam, mengkriminalisasi ulama itu berubah atau agak sedikit bisa adjust gitu, Ustaz?
Insya Allah bisa adjust.
Tapi kalau kita poinkan urutkan nomor 1, kembali ke Undang-Undang Dasar 45.
sekarang kan ke empat puluh lima kan
45 kan? 45 amandemen 4 kali.
Ya kan? Berarti amandemen terakhir tahun berapa?
Berarti Undang-Undang Dasar tahun 2002 kan?
Nah, kita pengen kembali.
Secara murni dan konsekuen.
Dan itu disepakati oleh Pak Prabowo ya?
Kita pengen kembali.
kalau aspirasi keumatan sendiri ustaz yang tadi anda katakan
Saya poin-poin itu juga.
Kan kita kepengen Habib Rizieq pulang.
Salahnya beliau di mana sih?
Beliau koruptor? Enggak.
Beliau pemimpin partai? Enggak. Coba.
Beliau apa salahnya?
FPI salahnya di mana coba?
Nggak ada salahnya FPI coba.
Dan Anda menilai Presiden Jokowi yang membuat Habib Rizik tidak?
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Saya lihat Mas Budi udah tiga kali memancing saya berkata seperti itu.
Nggak memancing, saat bertanya, bertanya.
Saya tidak bilang Pak Jokowi yang menahan itu.
Saya bilang sistem di negara ini membuat beliau susah pulang.
Biar orang-orang juga tahu ternyata sistemnya ya.
Sistem di negara ini membuat dia susah pulang.
Beliau yang kita hormati susah pulang.
Beliau kan warga negara Indonesia yang baik.
Beliau taat hukum.
Baru dua yang diberikan SP3.
Dan itu sistem ya Ustadz ya?
Sistem di sini yang membuat beliau susah pulang.
Kemudian tidak bisa diakomodasi mungkin.
Itu dulu saja.
Yang lain mungkin akan terjadi debat, debat, debat.
pak jokowi juga begini pak jokowi juga begini pak jokowi ini begini
Ya, oke lah.
Kami kepengen hasil itu ya, hasil ijtima kemarin.
Undang-Undang Dasar 45 kembali secara murni dan konsekuen.
Mas Budi merasa nggak bahwa fakir miskin dan anak telantar dipelihara oleh negara?
Pasti jawabannya ya kan kita lagi berusaha.
Dan banyak gitu yang akhirnya membuat debat kusir.
Tapi intinya adalah faktanya sekarang beliau Mas Rizik masih di luar.
Dan beliau ingin kembali ke sini.
Tapi sistem di sini yang membuat beliau tidak bisa kembali.
Sistem tidak bisa membuat beliau kembali.
Ya, bagi saya tidak ada lain.
Setiap orang untuk bisa dijatuhi hukuman dan diberikan predikat bersalah dan benar itu.
Hanya satu, prosesnya di pengadilan.
Hukum itu dia bisa berlaku adil terhadap semua orang.
Dan tidak boleh, kan Quran selalu.
Jangan karena kebencianmu kepada seseorang.
Kepada satu kaum kamu.
Tidak berlaku adil.
Berlaku adillah kamu karena adil itu lebih dekat kepada ketakwaan. Kepada takwa.
Jadi memang saya pikir tidak ada lain kecuali memang harus melalui proses.
Peradilan, mahkamah, kemudian dalam posisi ini saya harus ingin mengatakan bahwa.
Tidak ada satu anak bangsa di negeri ini maupun di luar negeri.
Yang lepas dari pantauan cinta dan kasih sayang pemangku kuasa negara.
Jadi Anda setuju bahwa ini sistem yang membuat itu bukan pribadi Pak Jokowi.
Saya mau tidak berpihak kepada
Katakan bahwa negara dan pemerintah bertanggung jawab terhadap keselamatan.
Seluruh warga negara Indonesia.
Di dalam negeri maupun di luar negeri.
Apalagi seorang tokoh yang namanya Habibie.
Jadi kemudian itu yang kemudian kita sepakati.
Bang Ali juga setuju bahwa memang sistemnya yang berlaku membuat.
Hal-hal yang menjadi aspirasi itu tidak bisa terakomodasi untuk sementara waktu.
dalam lima tahun terakhir
Saya tidak menyebutkan sistem, tapi yang saya mau bilang itu adalah memang kan.
Peradilan di negeri kita ini kan hukum kita, undang-undang kita itu kan ada.
Undang-undang hukum adat ada.
Hukum Eropa peninggalan Belanda ada.
Yang ketiga itu adalah hukum Islam yang sering kita menyebutkan dengan syariat Islam.
Proses inilah masuk di dalam satu tatanan sistem nilai yang disebut dengan kitab undang-undang ini.
Undang Indosono, hukum pidana, hukum perdata, dan lain-lain sebagainya.
Kalau ini masuk dalam sebuah proses, maka saya di beberapa tempat saya selalu kasih contoh.
Sebutlah ketika PKPU pada waktu menetapkan mantan koruptor menjadi calon anggota DPR RI.
Kemudian mereka tanya kepada presiden.
Presiden bilang tidak.
KPU adalah lembaga independen dan biarlah KPU menyelesaikan urusan.
Kalau ini sampai di pengadilan, maka pemerintah dan presiden akan mengatakan.
Saya tidak bisa masuk dalam wilayah yang sedang diproses di mahkamah.
Itu yang kemudian menjadi jawaban Anda juga bisa mengerti sebenarnya bagaimana kesusahan atau mungkin fakta yang.
Tapi Bud, tidak ada satu urusan seberat apa pun di dalam negeri ini maupun luar negeri yang tidak bisa diselesaikan.
Selalu saja.
Pak Jokowi punya komitmen yang sama.
Itu sebuah kata-kata yang mengandung sebuah janji dari Pak Ali Mukhtar Ngabalin.
Gimana kalau kita lihat satu minggu ke depan, 2 minggu ke depan, satu bulan ke depan, kita lihat perubahan apa yang terjadi.
Oke, tapi Anda kalau Bang Ali beberapa waktu lalu.
Ini kan tadi di poin keberapa saya catat, di poin ke-16 ini kan ada agreement, ada fakta integritas.
Ini sama saja dengan gentleman agreement.
Kalau nanti Prabowo menang, bisa naik kapal terbang pesawat presidenan pergi jemput Habib Rizieq. Kelamaan lah.
Pak Jokowi bisa melakukan hal yang itu? Memenuhi aspirasi itu.
Pemerintah, pemangku kuasa negara memiliki kewajiban. Harus, tidak boleh tidak.
Masih banyak loh selain itu. Kasus-kasus yang belum di SP3 kan masih banyak loh.
dan itu yang kemudian menjadi tuntutan yang pak prabowo
Terhadap Pak Kiflan, terhadap Bu Rahma, terhadap Ustadz Alfian Tanjung.
Kriminalisasi berarti itu dari yang tidak ada dibuat buat menjadi ada gitu Ustadz ya?
Saya tidak mengatakan mendefinisikan itu. Yang jelas.
Kriminalisasi kan definisinya.
Hari ini kita lihat Pak Alfian Tanjung masih mendekam di dalam penjara. Masih mendekam, padahal udah dibebaskan kemarin.
Tapi sekarang masih mendekam. Kasus SP3 belum keluar untuk Pak Kiflan, untuk Bu Rahma, untuk tuduhan-tuduhan makar seperti itu.
Sementara untuk tuduhan yang lain itu gampang sekali dan diumumkan oleh Pak Kapolri gitu ya.
Oke, dan ini waktunya kemudian para ulama-ulama akhirnya turun gunung mungkin memberikan aspirasi, memberikan inspirasi dan memberikan teladan untuk umatnya.
Pengen loh ngomong sama Pak Jokowi, susah banget loh.
Mungkin ada Pak Mutali, Pak Ali Muhtar.
Bang Ali nggak pernah difasilitasi.
Ajukan suratnya dong. Ajukan suratnya. Nanti kalau besok Ustadz Haikal bikin surat dengan teman-teman. Wallahi wabillahi.
Nanti saya fasilitasi.
Tidak ada yang susah. Ini kan presiden kita, presiden negara Republik Indonesia. Insinyur Haji Joko Widodo adalah presiden Republik Indonesia.
Kalau besok saya terima surat permohonan dari Ustadz Haikal ingin bersilaturahmi dan audiens dengan Presiden, dengan izin Allah Subhanahu wa taala saya akan memfasilitasi.
Dan difasilitasi juga pernyataan Ali Mokhtar Ngabalin yang menanggapi Ijtima Ulama pertama bahwa ulama jangan dibawa-bawa untuk kepentingan politik praktis.
Atas tabayun ini ya, bahwa ini bukan politik lagi di bawah-bawah.
Saya mau bilang tidak dicabut, yang saya mau bilang bahwa ulama itu adalah representasi dari Nabi.
Karena itulah dalam konsep ajaran Islam, al ulama warathatul anbiya.
bagaimana tuh ustaz kalau seperti itu
Itu menjadi tempat titik di mana semua orang datang bertanya.
Nanti kalau Ustadz Haikal bikin GNPF ulama.
Nanti teman teman yang tidak dari GNPF kan tidak bisa bertanya.
Mereka pun bisa menjadikan tempat itu tempat bertanya dan meminta pandangan. Orang Betawi. Salahkah?
Artinya tempayan itu nggak boleh nyamperin gayung.
Gayung deh yang nyamperin tempayan.
Artinya apa?
Pak Ali udah terjemahin tadi. Ulama itu ibaratnya itu tempayan.
Tempat orang-orang pada datang.
Dan orang boleh bertanya dan ulama juga boleh punya aspirasi.
Kalau ulama ngemis-ngemis sama pemerintah.
Itu artinya tempayan nyamperin gayung.
Siapa yang merendah-rendahkan diri kepada orang kaya karena kekayaannya.
Yang diitibarkan kepada orang punya jabatan karena jabatannya.
Telah hilang sepertiga agamanya.
Itu namanya murtad sepertiga.
Saya juga harus merendahkan diri saya dulu karena durasi kita sudah habis.
Padahal kita pasti pengen ngobrol bersama Bang Ali dan juga Ustaz Hakim. Saya harus merendah sekali Bang Ali. Merendah betul. Lagi seru.
Yang pasti begini.
Yang pasti begini.
Ulama dan umara di negeri ini harus menyatu.
Kalau ulama ingin ketemu dengan umara atau umara ingin bertemu dengan ulama.
Itu diterjemahkan dalam pengertian silaturahmi membangun hubungan antara sesama.
Tapi argumentasi adiksi yang dipakai selama ini presiden, istana kepresidenan masih cukup bisa menerima tadi.
Tidak ada masalah.
Kan istana kerajaan, bukan?
Itu istana rakyat Indonesia.
Saya mau garis bawahi Pak Ali Mukhtar Dan Insinyur Joko Widodo itu adalah presidennya rakyat Indonesia.
Jadi merendah dong saya ini. Ya dong. Terakhir. Bukan, bukan, bukan, bukan.
Saya bergembira sekali malam ini ketika Pak Ali Mukhtar Ngabalin mengatakan presidennya rakyat Indonesia.
Selama ini yang kita dengar presiden petugas partai.
Tapi sekarang kita dengar rakyat.
Dan kemudian terakhir saya tutup dengan kalimat seperti yang Pak Mokhtar Ngabalin mengatakan.
Bahwa ulama dan umaro kudu bersatu.
Kehancuran zaman Namrud itu ketika penguasanya yaitu Namrud bertentangan dengan ulamanya zaman itu.
Yaitu Ibrahim.
Kehancuran peristiwa dari Fir'aun, penguasa pada waktu itu, karena berjauh-jauhan hati dengan Nabi Musa.
Ulamanya pada zaman itu.
Begitu juga zaman Abu Jahal dengan Nabi Muhammad.
Sekarang menurut Anda?
Dan sekarang apabila terjadi makin jauh gap antara ulama dan umaro, bisa dipastikan siapa yang tumbang.
Gapnya jauh tuh.
Ada Ali Mukhtar Ngabalin di tengah, Ketua Umum Pengurus Pusat Badan Koordinasi Mubalig Seluruh Indonesia.
PP Bakomubin.
Anak ketua umum nggak?
Sah, antum ketua umum.
Anda baru tahu beliau ketua umum.
Ya, semenjak beliau meyakinkan.

Gapnya semakin jauh.
Bang Ali juga setuju gapnya semakin jauh.
Ada Ali Mokhtar. Enggak.
Salah sebentar. Enggak.
Gapnya tidak semakin jauh.
Bahkan saya katakan semakin dekat ketika apa?
Ketika Pak Jokowi mengambil Pak Kiai Maruf Amin.
Itu semakin dekat berarti ya?
Tapi jangan cuma Pak Ma'ruf Amin yang didekatin.
Pulangkan Habib Rizieq Shihab.
Bisa ya, itu jadi janji politik yang Bang Ali bilang.
Kewajiban negara dalam semua proses ini dengan ketentuan hukum dan perundang-undangan.
Kita akan catat, kita akan tagih nanti ya.
Intinya aspirasinya sama.
Terima kasih Bang Ali.
Saya harus merendah sekarang.
Yang kedua, yang ketiga, yang terakhir.
Kapan Budi segera menikah?
Itu urusan belakangan kita akan bicarakan di kedai kopi di depan.
Sekarang juga kita bahas.
Kita bahas, kita bahas, kita bahas, kita bahas.

janganiet sisar perché